Inspektur Detektif Polisi Victoria Andrew Massingham mengatakan pria Brisbane berusia 49 tahun itu mengetuk beberapa pintu unit sebelum mengetuk pintu orang yang diduga sebagai korban.
Dan dibutuhkan untuk daerah-daerah yang tidak memiliki pendanaan berkelanjutan. You will see savings in this.
Dan penggunaan senjata tersebut dilarang berdasarkan Konvensi Jenewa di dunia.
Kemudian kami Komisi 6 kan juga sekarang sedang dalam masa reses.
Termasuk mencuri informasi.
Kita kumpulin satu-satu di bidang digital.

Mendorong para ahli untuk memperingatkan akan adanya masalah hak asasi manusia moral yang ekstrim jika tidak ditangani.
antara mengembalikan kebenaran kepada masyarakat yang memiliki hak untuk mendengar ini
Pemerintah perlu bertindak lebih banyak dalam melindungi pelapor.
DP World telah berakhir.
Berbagai perbedaan pandangan-pandangan tersebut.
Polisi tidak menemukan bukti adanya nyanyian antisemit pada unjuk rasa pro Palestina di Sydney.
Warta berita SBS Audio untuk hari Rabu tanggal 4 Oktober.
Sekian warta berita SBS Audio.
Yang bekerja sama dengan sang sutradara sejak film pertama. Unggahan ini mengindikasikan Phoenix akan kembali memerankan tokoh utama Art.
Penumpang yang tiba di Bandara Soekarno-Hatta.
Polisi menuduh dua petugas bagasi di Bandara Sydney ikut serta dalam upaya penyelundupan narkoba.
Indonesia dibilang cukup berhasil bisa mendatangkan 17 kepala negara.
Untuk membatasi ruang gerak dan agar Korea Selatan tidak dapat memanfaatkan kecepatan bergeraknya.
Sekitar tengah malam pada hari Jumat 1 Februari.
Gitu loh. Karena kejadian seperti ini apa pun penyebabnya bisa saja ya.